Anda masih di CNN Indonesia Connected. Beberapa hari belakangan wacana yang diinisiasi oleh Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi atau Kemenpan RB.
Agar pegawai negeri sipil bisa bekerja dari rumah menuai kontroversi termasuk di lini masa.
Pemerintah digadang-gadang akan mendesain sistem kerja seperti halnya perusahaan rintisan atau startup yang dianggap fleksibel dalam bekerja.
Alih-alih mereformasi sistem manajemen kinerja pegawai negeri sipil, Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi atau Kemenpan RB.
Baru-baru ini melempar wacana menarik yang dianggap sebagian orang menjadi angin segar untuk para PNS.
Kementerian tersebut berniat merancang sistem fleksibilitas kerja, yakni PNS bisa bekerja dari rumah.
Padahal, tidak sekali dua kali.
Cap-cap negatif soal etos kerja dari para pegawai negeri sipil terdengar di telinga.
Pro kontra pun muncul kala Deputi Sumber Daya Manusia Aparatur Kemenpan RB, Setiawan Wangsaatmaja, menyampaikan ide ini kepada awak media termasuk kepada detik.com.
Setiawan menambahkan hal ini akan berlaku untuk PNS dalam posisi-posisi tertentu di kementerian atau dinas dengan bekal penguasaan teknologi.
Kepada Detik Finance, Kepala Biro
Hukum Komunikasi dan Informasi Publik Kemenpan RB, Muzakir juga mengatakan.
Wacana kerja dari rumah konteksnya ialah mengikuti perkembangan teknologi.
Perkembangan ini membuat kerja sebuah organisasi bisa dilakukan di mana saja.
Munculnya gagasan ini dianggap sebagai respon atas perubahan zaman yang kini ditandai sebagai era 4.
Produktivitas abdi negara diprediksi Kemenpan RB bisa meningkat jika diberi fleksibilitas kerja ala-ala startup.
Ide ini memunculkan polemik di tengah masyarakat, sebab kinerja PNS masih dihantui citra lamban.
Bagi salah satu pengamat publik Agus Pambagio dan sebagian masyarakat, wacana ini dianggap tidak tepat.
Mengutip dari Detik Finance, Agus mengungkapkan ketidaksetujuannya dengan ide PNS bisa bekerja dengan gaya perusahaan rintisan zaman now.
Niat pemerintah mencontoh budaya dan cara kerja perusahaan rintisan alias startup.
Dinilai tidak sesuai.
Ada perbedaan antara budaya kerja instansi pemerintah dan perusahaan rintisan.
Kemenpan RB menegaskan wacana ini masih dalam tahap awal.
Masih banyak waktu pembahasan untuk mewujudkan reformasi kinerja abdi negara yang mutlak diperlukan.
Prasidya Puspa, CNN Indonesia.
Cnn Indonesia Connected juga membuka polling.
Sebelumnya untuk mengetahui respon masyarakat terkait dengan wacana gaya kerja PNS zaman now ya.
Yang memungkinkan untuk bekerja dari rumah.
Anda termasuk yang mana nih?
Setuju atau tidak setuju jika PNS bisa melakukan tugasnya dari rumah?
Nah, polling ini kami buka sejak Senin siang tadi dan berakhir pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Saya ajak Anda untuk lihat hasilnya dan beberapa respon dari warganet.
Kita buka polling, setujukah Anda jika PNS dapat bekerja di rumah?
Dan polling ini dikumpulkan dari sekitar 1.251 votes atau voters sejak pukul 12 siang tadi.
Kita buka selanjutnya ada beberapa respon dari polling ini.
Tapi harus jelas katanya fungsi apa yang bisa bekerja di rumah.
Kemudian KPI-nya seperti apa?
Tentunya karena kerja di rumah harus ada perbedaan ya.
Dengan yang berangkat ke kantor.
Selanjutnya ini ada juga dari Wolfrey.
Untuk apa kantor harga miliaran dan uang pemerintah dibangun kalau sekedar kerja dari rumah?
Oke, ini beberapa cuitannya bisa Anda langsung lihat di @cnniddaily.
Di @cnnindonesia juga.
Dan selanjutnya untuk membahas riuhnya wacana ini bergulir,
Bergabung bersama kami ada Agus Pambagio.
Pengamat kebijakan publik.
Mas Agus, selamat malam.
Agus, kritikan keras cukup datang dari Mas Agus di berbagai media online.
Soal wacana reformasi kinerja PNS ini yang salah satunya idenya adalah bisa kerja di rumah begitu.
Mengapa Mas Agus menolaknya?
Apakah ini nggak jadi inisiatif baik begitu supaya instansi pemerintahan nggak ketinggalan zaman?
Memang menurut saya, menurut Anda PNS sudah efektif kerjanya?
Saya tidak bisa memberikan opini, tapi kalau menurut Mas Agus, pantauan Mas Agus gimana nih?
Ya, itu pertanyaan saya kan untuk efektif.
Sekarang yang kerja di kantor saja.
Itu kalau nggak ada bosnya tidak kerja kan.
Main kartu lah, main game lah, dan sebagainya.
Terus kalau di rumah siapa yang ngawasin?
Lalu bagaimana dengan tunkin yang sudah ada?
Atau terus kemudian, Bang, kalau nggak ada bosnya kan selalu nyanyinya.
Libur telah tiba.
Kalau di rumah siapa yang ngawasin?
Oke, jadi selama ini budaya kerja instansi pemerintahan terlihatnya seperti itu ya, Mas?
Kinerjanya orang Australia dengan orang kita.
Kita kan nggak disiplin.
Nah, kalau melihat dari inisiatif ini yang digadang-gadang katanya untuk mengikuti zaman di era 4.
Kemudian biar nggak ketinggalan zaman.
Mas Agus tanggapannya gimana?
Memang udah ada 4.0 di sini.
Yang kerja manual, pertanyaan saya.
Ya terus mau kerja apa?
Kalau dokter.
Suruh kerja di rumah, gimana ngobatinnya?
Terus kalau pengawas proyek suruh kerja di rumah.
Terus gimana ngawasinnya?
Oke, tapi kan dari Kemenpan RB mengatakan ini masih tahap awal lah ya.
Masih ada atau masih butuh beberapa tahun untuk pembahasannya.
Kalau misalnya nanti terrealisasi begitu.
Apa sih yang harus benar benar ditekankan?
Apa yang harus menjadi syarat kepada Kemenpan RB untuk merealisasikan wacana ini?
Ya diukur aja sekarang.
Bagaimana kinerja para PNS.
Memang tidak semua malas.
Tapi bagaimana secara umum?
Kalau di Jakarta mungkin mudah diawasi. Kalau di
kalau di daerah siapa
Sekarang aja nggak ada yang ngawasin.
Coba lihat kalau secara setiap hari.
Ya kan, jam berapa PNS masuk kantor?
Ada yang memang jam 7.
Tapi ada yang jam 8.
Lalu coba lihat di sekitar ring satu itu.
Merdeka Barat, Selatan, Utara.
Itu kan jam 2 bus-busnya sudah parkir.
Jam 3 sudah pakai gincu dan 4 pulang.
Jadi produktivitas sebenarnya yang harus ditekankan begitu ya.
Yang harus dikaji dulu.
Saya di kantor kerja Senin sampai Kamis.
Karena Jumat itu macet sekali, jadi saya libur.
Tapi kan di swasta.
Anak-anak bisa kerja di rumah, kirim ke saya pekerjaannya by email, by macam-macam bisa.
Tapi kan kita bukan regulator.
Regulator ada persoalan terus bagaimana?
Masa kantor tadi betul kantor udah dibangun mahal-mahal terus nggak ditempatin buat apa?
Ya perlu dipikirkan dulu.
Apa nanti tunggu ke sana.
Jadi kan ibu kota akan pindah ke Kalimantan, jadi kerjanya dari Jakarta aja gitu.
Boleh juga sih.
Buat apa pindah ke Kalimantan begitu ya?
Iya, maksudnya pindahnya kantornya dia tetap kerja di Jakarta.
Tapi wacananya hal ini atau gaya kerja PNS zaman now ini akan difungsikan kepada posisi posisi tertentu begitu.
Ya, posisi apa?
Kan kalau sekarang Pan RB mencari pendapat masyarakat ya.
Kalau tadi Mas Agus mengatakan gimana yang di daerah-daerah, siapa yang akan ngawasin?
Apakah berarti sama juga daerah ibu kota atau urban ini cukup bisa mengaplikasikan hal ini?
Ya sekarang gini aja.
Yang di Jakarta aja ngawasin siapa bos-bosnya.
Kan saya bilang tadi, kalau bosnya pergi aja libur travel.
Bagaimana kalau kerja di rumah?
Terus di daerah bagaimana ngawasi?
Apakah Pak Lurahnya dan
Sebagainya.
Sementara di kabupaten kota kan orangnya appointed by political itu kan instrumen.
Nah kalau dia rapat terus di partai gimana? Yang ngawasin siapa? Oke.
Tapi Mas Agus, sejauh ini pantauan Mas Agus pemanfaatan teknologi dalam setiap kebijakan publik itu.
Seperti apa?
Coba cek di kantor-kantor.
Itu buat apa, Mas?
Itu buat kerja.
Kalau saya WA buat kerja, karena kerja saya advokasi.
Tapi yang lainnya?
Jadi tidak ada keterbukaan. Yang Anda bilang ada
Pakai internet segala macam.
Apakah ada yang pakai Skype untuk kerja? Kan.
Di internasional memang saya beberapa kali misalnya wawancara orang pakai Skype aja.
Orangnya nggak usah datang ke sini gitu.
Nah, apa bisa begitu?
Jadi akan sulit begitu ya Mas Agus.
Jika memang nantinya akan tetap. Kalau sekarang sulit, nggak tahu 10 tahun lagi ketika bangsa kita yang sekarang milenial sudah sangat teratur, sangat kreatif gitu, mungkin bisa.
Kalau sekarang sih enggak.
kalau sekarang nggak
Artinya regenerasi milenial di jabatan PNS atau jabatan aparatur sipil negara ini juga mempengaruhi.
Milenial bisa dikerjakan model begini kalau dia di swasta.
Kalau di pemerintahan bagaimana?
Bagaimana mengawasinya jalannya peraturan perundang-undangan?
Bagaimana ngawasinya kinerja antar interdepartemental?
Mas Agus, ini kan kabarnya tadi juga Mas Agus sempat menyentil gagasan ini mengacu pada gaya kerja pemerintahan di Australia begitu.
Tapi kita budayanya jelas beda, kedisiplinannya jelas beda.
Tapi di sana dianggap berhasil dan ternyata mampu memperpendek alur birokrasi.
Sepenting apa memperpendek alur birokrasi ini di Indonesia?
Ini kan di sini kan hobinya memperpanjang birokrasi.
Izin itu menjadi komoditas paling laris di Republik ini.
Dengan izin kita bisa korupsi kan?
Nah, di sana nggak ada sekali budaya korupsi yang pakai izin.
Kalau kita korupsinya diizin.
Jadi banyak celah begitu ya, Mas Agus?
Apa daya pikir dan efektifan kerja dan menghargai pekerjaannya.
Terus dia untuk kepentingan pelayanan pada masyarakat kan belum.
Ada banyak beberapa instansi.
Yang lainnya kan mayoritas belum.
Jadi mestinya apa dulu yang dibenahi untuk memperbaiki apa ya citra dari para PNS kita?
Ya kerja yang baik aja.
Sesimpel itu sebetulnya.
Baik, tunjukkan bahwa memberikan pelayanan yang baik pada masyarakat.
Buatlah peraturan yang baik, lakukan tindakan yang tegas, gitu.
Kalau kita kan tindakannya cincai aja, ya jangan.
Tidak boleh ngerekrut anak, cucu, cicit jadi pegawai situ yang sama, kantor yang sama.
Jadi semoga menuju good government 2025 ini tidak sekedar wacana aja.
Tapi juga diiringi dengan strategi yang baik begitu ya dari Kemenpan RB khususnya.
Mas Agus Pambagio, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Warganet juga ramai menyoroti wacana gaya kerja PNS zaman now.
Saya ajak Anda untuk lihat beberapa cuitannya dari akun yang pertama. Kita buka.
Yang pertama dari @lkarim_ub mencuitkan.
Sekarang juga banyak kok oknum PNS yang bekerja dari rumah dan di mall, padahal jam kerja, nyindir ya.
Selanjutnya dari @anggoro Sudiro mencuitkan PNS kerja di rumah ini sebenarnya kantor sama rumah.

Beda jauh, sama-sama ada ruang makan, ada kamar mandi, ada tempat tidur.
Jadi masalah kerja bukan di kantor atau di rumah, masalahnya mau kerja atau enggak.
Selanjutnya dari @arianto Kibar mencuitkan, kenapa saya mendukung PNS kerja di rumah?
Karena masih ada orang-orang yang seperti dia yang kadang sampai di rumah ini harus mengurus rumah tangga secara utuh.
Tapi masih juga mengerjakan pekerjaan yang dibawa dari kantor.
Terakhir kita bergeser dari @novanasp mencuitkan lagi rame ini wacana PNS kerja di rumah.
Ya sebenarnya nggak apa-apa sih, hitung-hitung mengurangi macet.
Cuman kalau ngurus perizinan yang masih perlu datang ke Kementerian Pusat ini gimana?
Masa datang ke rumah PNS yang bersangkutan.